Kapal pesiar yang diburu Biro Investigasi Federal Amerika FBI.
Ditan Bareskrim Mabes Polri di perairan Tanjung Benoa, Bali.
6 orang petugas disiagakan di dalam kapal ini.
Untuk mengawasi kapal beserta 33 kru yang ada di dalamnya.
Petugas dari Mabes Polri beserta FBI Amerika.
Tiba di dermaga Polair Polda Bali.
Di areal Pelabuhan Benoa Denpasar, Rabu malam.
Tim gabungan ini sebelumnya melakukan penggeledahan.
Selama lebih dari 6 jam terhadap kapal pesiar bernama Equanimity.
Kapal ini diduga milik tersangka kasus pencucian uang.
Yang kasusnya tengah ditangani oleh FBI.
Berdasarkan keputusan Pengadilan Negara Bagian California.
Kapal bersama 33 kru yang terdiri dari kapten kapal dan awak.
Dijaga ketat petugas dari Bareskrim di perairan Tanjung Benoa.
Kapal ini sekarang ada dalam penyitaan kita.
Jadi anak penyidik masih menungguin kapal ini.
Waktu yang kita perlukan dan.
Saya sudah koordinasi dengan.
Otoritas pelabuhan yang ada di sini, KSOP.
Bahwa kami sudah sepakat bahwa nanti setelah dilakukan ini.
Kami akan geser ke tempat yang
Yang aman, yang safe lah.
Sebelumnya, Mabes Polri mendapat laporan resmi dari FBI Amerika.
Jika kapal pesiar Equanimity yang diduga hasil kejahatan internasional.
Tengah berada di perairan Indonesia.
Namun petugas Bareskrim Mabes Polri.
Tidak menyebutkan asal negara terduga pelaku pencucian uang internasional tersebut.
Nanang Risada Astika, Denpasar.